Aneka jeroan tergantung dan berjejer rapi.
Beragam jenis tetelan dan bakso menumpuk di atas meja.
Ya, pemandangan ini bisa Anda temukan di warung bakso Kamemet di Jalan MT Haryono, Kecamatan Setu, Kabupaten Bekasi.
Aneka pilihan topping bakso membuat pelanggan bebas memilih sesuai selera.
Ada lebih dari 40 menu bakso yang terdiri dari kaki sapi, berbagai jenis jeroan, hingga kepala sapi.
Tak hanya warga Bekasi, penikmat bakso juga datang dari luar kota seperti Jakarta, Tangerang, hingga Bandung dan Garut.
Para pengunjung pun mengaku puas dengan topping yang melimpah dari warung bakso Kamemet ini.
Sekeluarga rombongan dari Tasikmalaya.
Ini penasaran karena dari saudara ada yang bilang ada bakso yang lagi viral.
Terus menu andalan Bapak sendiri apa nih, Pak?
Bakso yang lain ada bakso babat juga.
Rasanya luar biasa memang.
Warung bakso yang telah beroperasi sejak tahun 2019 ini.
Menyediakan kuah original dan kuah cabai.
Harga satu porsi bakso mulai dari Rp13.000 hingga Rp80.000 tergantung topping yang dipilih.
Masih belum puas makan jeroan?
Nah, di Kota Malang ada nih warung yang lauknya serba jeroan.
Inilah antrean pembeli di warung Sego Maduro Bangsat.
Yang ada di kawasan Jalan Soekarno-Hatta.
Warung kaki lima ini menjadi incaran.
Lantaran menu khasnya adalah olahan jeroan sapi.
Usus, paru, limpa, dan jeroan lainnya tersedia di warung yang buka mulai pukul 11 malam ini.
Cara penyajian olahan jeroan sebenarnya cukup sederhana.
Sebelumnya semua bahan direbus dengan bumbu racikan khusus untuk menghilangkan bau.
Aneka jeroan kemudian dipotong kecil-kecil dan digoreng sebelum disajikan hangat-hangat bersama nasi dan sambal.
Para pemburu kuliner jeroan ini dari beragam kalangan.
Mulai dari mahasiswa, karyawan, dan hingga keluarga.
Menu yang paling enak sih.
Yang bestsellernya nasi Madura campur.
Ya, ada yang jumbo, ada yang biasa.
Untuk harga sih untuk mahasiswa ya ramah di kantong sih yang biasa.
Harga menu di warung ini cukup bersahabat.
Mulai dari Rp15.000 hingga Rp30.000 per porsi.
Untuk jeroan kan jarang ada yang buat.
Jadi mungkin tampil beda, nyari yang berbeda sedikit dari yang lain.
Kemarin kalau rawon kan pasti menggunakan daging.
jadi kalau merawannya pasti mudah
Itu masih mungkin sedikit yang tahu.
Pengunjung biasanya beramai ramai menikmati kuliner ini.
Setelah puas seharian berkeliling kota Malang.
Tim Liputan CNN Indonesia.